Oke, bergabung bersama kami Sesmenpora, Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Ada Gatot Dewa Broto untuk membahas hal ini.
Pak Gatot, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Gatot, bagaimana kemudian Kemenpora menyikapi polemik yang terjadi antara KPI dan Yayasan Lentera Anak Indonesia dan juga PB Djarum?
Kalau kita mengutip dari tanggapan Menpora.
Pak Imam Nahrawi, nampaknya Kemenpora ini menampik adanya dugaan eksploitasi anak di program CSR Jarum ini.
Ya, seperti yang sudah tercantum dalam surat beliau.
Intinya adalah ini harus disarankan untuk tetap go ahead.
Kami bersikap objektif dalam konteks rencana Pak Menpora itu hari ini akan duduk bareng, akan duduk bareng, akan duduk bareng untuk.
Maaf ini ada kendala. Akan duduk bareng untuk bersama-sama PBSI, Jarum, dan KPAI.
Karena terus terang harus ada win-win solution.
Kami tidak dalam kapasitas untuk ngajarin.
Jarum supaya melanggar peraturan, tidak.
Karena tadi Mbak Puspa sudah kemukakan.
Orang meskipun bicara tentang foundation itu berbeda dengan Djarum.
Orang memori psikologisnya tetap mengatakan itu adalah perusahaan rokok.
Yang ingin kami tawarkan seandainya ketemu.
Rencana tadinya siang tadi, tapi berhalangan.
Karena belum bisa pihak-pihak terkait masih ada acara di Purwokerto.
Mungkin besok atau lusa.
Yang clear, misalnya pertama tentang reposisi atau rebranding dari penggunaan logo atau branding dari apa namanya Djarum itu sendiri.
Kemudian yang kedua adalah dipastikan bahwa kita memang butuh untuk anggaran dari Djarum.
Tapi karena kita sadar tadi Mbak Puspa juga sudah mengatakan bahwa anggaran kami terbatas.
APBD juga terbatas dan hadirlah Djarum.
Tapi bukan berarti Djarum itu anu ya, terutama untuk ini.
Kami juga tetap harus wise bahwa ini ada larangan yang sudah tersebut dalam undang-undang perlindungan anak.
Kemudian PP yang menyangkut tentang masalah rokok dan sebagainya.
Poin yang ingin kami sampaikan adalah.
Bahwasanya untuk pembinaan atlet tetap jalan.
Tapi bagaimana juga kita harus mendorong kepada PBSI dan pihak Jarum.
Agar jangan sampai melanggar peraturan yang ada.
Gitu, Mbak Puspa.
Baik, artinya Kemenpora sadar kalau pendanaan dari PB Djarum adalah datang dari industri rokok.
Industri yang justru membunuh manusia dan juga anak anak.
Tanggung jawab moral dari Kemenpora seperti apa kemudian Pak Gatot?
Makanya tadi saya katakan kami tidak ingin.
Makanya sudah berulang kali sejak Djarum itu hadir di olahraga.
Kan tidak hanya untuk bulu tangkis, tapi cabang-cabang olahraga yang lain.
Tapi hindarilah hal-hal yang itu sifatnya destruktif bagi masyarakat.
Makanya kan kami tidak langsung membela habis-habisan Djarum maupun PBSI.
Tapi cari solusi yang baik untuk ini. Karena kalau
Hanya saja istilah eksploitasi kami rada keberatan.
Karena kalau kemudian ujung-ujungnya dianggap eksploitasi.
Mungkin ada ribuan SSB, ini untuk perbandingan aja.
Ada ribuan sekolah sepak bola untuk anak-anak.
Itu mereka akan tidak bisa hidup lagi.
Karena mostly mereka itu didukung oleh CSR dari sejumlah perusahaan.
Jadi clear, kami bukan masalah rokoknya.
Tapi at least harus kami tekankan kepada pihak Djarum.
Agar sadar sekali.
Sekarang eranya adalah.
Istilah disruption, mungkin ada perubahan-perubahan.
Dan kita juga berharap.
Yang bisa mengikuti begitu ya Pak?
Jarum, kemudian jangan kemudian mendeklar bahwasanya.
kami akan menghentikan di tahun dua ribu dua puluh
Harapannya adalah mereka juga bisa menyadari.
Ada concern, ada keprihatinan masyarakat tersendiri.
Tapi arahan Pak Menteri sudah clear.
Ini harus tetap jalan.
Karena kalau enggak mengandalkan APBN sangat terbatas sekali.
Pak Gatot, Pak Imam Nahrawi juga sempat menyebut.
Kalau ternyata pendanaan keolahragaan ini.

Jarum sudah sesuai dengan regulasi yang ada.
Tapi kalau ngomongin soal pendanaan.
Memang seberapa besar sih Pak dukungan finansial yang diberikan oleh
Mungkin kita sebutkan PB Jarum.
Sebesar apa sih, Pak Gatot?
Ya, sekarang contohnya.
Misalnya pada saat Asian Games kemarin ya.
Asian Games kemarin itu kami
PBSI dalam konteks untuk.
Tim nasional yang akan berlaga di Asian Games.
Sementara di sisi lain.
Bulu tangkis kan tidak hanya hidup karena event Asian Games.
Ada misalnya Indonesia Open.
Ada sejumlah open open atau Grand Prix lainnya di sejumlah negara.
Belum lagi mereka harus melakukan pembibitan. Nah,
Seperti hal-hal yang lain itu.
Tidak bisa di backup oleh APBN.
Mungkin kalau boleh dikatakan kami itu hanya sekitar.
Tapi sekali lagi yang perlu kami luruskan adalah.
Kami bukan berarti kemudian menghalalkan segala cara.
Ada perusahaan rokok.
Kami amini begitu saja.
Ini karena memang ada.
Ada teguran dari KPAI.
Kami reposisi lah untuk itu.
Makanya kami berusaha untuk objektif untuk ini.
Terima kasih banyak.
Lebih dalam lagi di program CNN Indonesia Prime News.
Kami tunggu, Pak.